Mural dulu dipandang sebelah mata karena dianggap sekedar coretan yang merusak keindahan.
Namun kini mural justru hadir sebagai karya seni yang mengubah tembok polos menjadi berwarna.
Di kota urban, kehadiran mural kini justru membuat kota lebih hidup karena permainan gambar, warna, dan tulisannya.
Salah satunya yang ada di terowongan Jalan Kendal, Jakarta, yang menghubungkan stasiun MRT Dukuh Atas dan stasiun Sudirman.
Mural di terowongan ini pertama kali dibuat untuk menyambut ulang tahun Jakarta ke-492 tahun pada Juni 2019 lalu.
Sebagai wujud dari wajah baru ibu kota.
Di sini para pejalan kaki disuguhi mural artistik yang membawa pengalaman baru saat berjalan kaki.
Bahkan di setiap sudut bisa dijadikan spot foto yang instagramable.
Dengan adanya mural ini jadi bisa lebih kreatif gitu, tembok-temboknya yang tadinya biasanya pasif gitu ya.
Kelihatannya jadi lebih menarik aja dan juga seniman-seniman juga bisa menyalurkan.
Beda lagi dengan yang ada di Kota Kembang, Bandung.
Karya seni mural memperindah sebuah kawasan perkampungan.
Tepatnya di Kampung Cibunut RW 7, Kota Bandung yang dikenal sebagai Kampung Mural.
Ide awalnya datang dari warga yang ingin membuat kampung mereka lebih berwarna dan menarik untuk dijadikan latar berfoto.
Dari 10 RT di kampung ini, 9 di antaranya sudah memiliki mural dengan beragam tema yang berbeda.
Ada tema edukasi, permainan anak, hingga mural aneka satwa.
Tujuannya itu kan.
Pertama itu untuk mempererat ini kekeluargaan warga.
Terus untuk mempermudah cari alamat satu RT satu warna itu.
Di sini kan nomor rumah itu acak-acakan lah, nggak beraturan.
Jadi kalau satu warna itu satu.
Warna mudah. Si bapak ini di RT 4 cari aja blok kuning, jadi mudah cari alamat itu maksudnya.
Mural yang hadir sejak 2017 ini dikerjakan bersama oleh warga.
Namun, ide awal dan tahap penyelesaian setiap mural ditangani langsung oleh seorang seniman lukis yang juga warga di Kampung Cibunut.
Itu kan saya dari ide konsep, sket, blocking-blocking. Nah, yang lain-lain ini macam perlu kuning, saya tinggal tulisin aja K, kasih kuning aja.
Jadi mereka tahu kalau merah M gitu. Jadi semua runnya bareng gitu. Nanti yang kurang-kurang nanti saya yang kurang-kurang.
Tak hanya mempercantik kampung, mural-mural di sini juga menyimpan pesan edukasi untuk.
Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Bandung menyebut bahwa melalui kegiatan ini, warga Bandung akan semakin kreatif dan punya kesadaran menjaga lingkungan tempat tinggal mereka.
Tim Liputan, CNN Indonesia.